In helping MSMEs to recover their business.
Digitalization, in addition to increasing market access, but also improve financial inclusion, particularly.
Melalui penggunaan digital finance.
UMKM sebagai penggerak ekonomi perlu dorongan berkelanjutan untuk berkarya dengan mengedepankan kreativitas dan pembaruan.
Termasuk dukungan untuk meningkatkan peran perempuan dan kaum muda dalam pemulihan dan kebangkitan UMKM.
Ini sudah digelar sejak
2016, dan ini saya kira bisa menjadi lokomotif yang bisa membawa UMKM untuk terus bertumbuh.
Saya optimis akan terjadi suatu transformasi teman-teman di UMKM.
Ini untuk naik kelas, berdaya saing, sehingga bisa membuka peluang usaha dan lapangan kerja.
Motivasi tentunya ya, motivasi kepada para UMKM untuk terus menuju ke go digital dan go global.
Sehingga mereka tetap kreatif, inovasi, dan semangat untuk mencapai yang terbaik. Jadi.
Digitalisasi itu kan menjadi salah satu game changer ya disebutkan ya dalam rangka setelah.
Belajar dari masa pandemik bahwa dengan go digital UMKM itu dapat memperluas pemasarannya. Nah, untuk itu.
Kita lihat UMKM ini perlu kita kuatkan kapasitasnya.